Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kita telah sampai masa akhir Ramadan.
Ramadan kali ini terasa berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Karena adanya pandemi COVID-19 di dunia, termasuk di Indonesia.
Namun sejatinya saya percaya hal ini merupakan ujian bagi kita semua.
Saat ini sedang diuji kesabarannya, keikhlasan dan keterbatasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insya Allah bila kita dapat melalui ini semua, maka pintu pahala terbuka bagi kita semua.
Saudara-saudaraku, bersedekah merupakan tindakan mulia.
Merupakan salah satu sunnah Rasulullah yang sangat dianjurkan bagi umat Islam.
Sedekah tidak mengenal jarak.
Dengan bersedekah, kita juga dapat membantu meringankan beban saudara-saudara kita yang kesulitan.
Apalagi di tengah krisis pandemi ini.
Nilai yang kita dapat petik melalui sedekah.
Juga kita patut teladani bersama sebagai umat beragama di Indonesia.
Yaitu peduli dan kemanusiaan.
Manfaat sedekah ini sebenarnya sungguh sangat dahsyat.
Yaitu kita akan mendapatkan keselamatan dunia akhirat.
Seperti yang terdapat dalam surat Al-Baqarah 275.
Kemudian juga mendapat kedamaian dalam hidupnya dalam surat At-Taubah ayat.

Kemudian juga mendapat jalan yang mudah dalam surat Al-Lail.
Selain itu kita juga mendapatkan rezeki yang mulia.
Dan itu tercantum dalam Al-Quran surat Al-Anfal 3 dan 4.
Pahala yang kita akan dapatkan.
Yaitu sesuai dengan Al-Baqarah ayat 261.
Apabila satu benih itu akan tumbuh 7 bulir.
Satu bulir akan tumbuh.
Ratus.
Bayangkan satu kegiatan kita akan mendapat 700 kali lipat.
Siapa saja yang akan kita berikan untuk menafkahkan sebagian harta kita?
Yaitu dalam surat Al-Baqarah 215 dan Al-Taubah 60.
Nomor satu adalah ibu bapak, kaum kerabat, yaitu adik-beradik, teman dekat, dan saudara sepupu.
Anak-anak yatim piatu, fakir miskin, dan orang yang dalam sedang perjalanan.
Memang sedekah ini akan membuat kita dapat kemudahan dalam menjalani kehidupan sehari-hari.
Maupun dalam pekerjaan kita juga.
Kita tidak akan sampai kepada kebajikan yang sempurna.
Sebelum menafkahkan sebagian harta kita.
Surat Ali Imran 90.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.